Dewi dan teman-temannya berkumpul untuk munggahan, yaitu tradisi menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Ia dan teman-temannya akan makan bersama atau dalam bahasa Sunda disebut botram.
Menu makan bersamanya adalah nasi liwet komplit.
Kali ini botram dilakukan di sebuah warung makan Sunda.
Biasanya munggahan dilakukan di salah satu rumah kerabat.
Yang menarik ketika munggahan adalah masing-masing orang datang membawa makanan yang berbeda-beda untuk kemudian dimakan bersama dan dibagikan.
Bagi Dewi, munggahan adalah momen yang tak boleh dilewatkan jelang bulan Ramadan.
Menjelang puasa itu lebih ke kita harus menahan haus, nafsu makan sama minum.
Jadi kalau munggahan itu kita benar-benar jor-joran gitu.
Apa sih yang kita pengen nanti pas
Puasa berarti sekarang kita makannya gitu, kayak gitu biasa.
Selain Dewi, Rostika dan Juhendi juga melakukan munggahan namun dengan cara lain.
Keduanya mendatangi tempat pemakaman umum Cikutra Bandung untuk berziarah ke makam ayah dan kakaknya.
Bagi mereka, ziarah ke makam keluarga merupakan hal yang wajib dilakukan sebelum memasuki bulan Ramadan.
Ziarah ini sudah jadi tradisi keluarga setiap tahunnya kita ya.
Biasanya sih banyakan sama keluarga.
Yang lain gitu ya, barengan.
Cuman kita kebetulan hari ini ada waktu luang, kesempatan ya.
Jadi kita berdua dulu ke sini.
Nanti mungkin yang lainnya keluarga juga menyusul.
Budayawan Sunda Taufik Faturahman menyebut,
Munggahan berasal dari bahasa Sunda, yaitu munggah yang berarti naik.
Menurutnya, munggahan dapat diartikan naik ke bulan suci.
Biasanya munggahan dilakukan oleh masyarakat Sunda sekitar satu minggu atau paling lambat satu hari.
Kalau kita bikin atau buat presentasinya.
Mungkin banyak yang melaksanakan munggah.
Daripada yang tidak bermunggah gitu.
Di daerah-daerah gitu kan.
Bukan hanya tradisi botram makan bersama.
Saling berkirim makanan juga dilaksanakan gitu kan.
Sementara itu, Rafani Ahyar
Sekretaris MUI Jawa Barat menyebut,
Unggahan sah-sah saja dilakukan.
Asal pada pelaksanaannya tidak melenceng dari ajaran agama Islam.
Sepanjang tradisi itu tidak melanggar.
Aturan-aturan agama menurut saya tidak masalah gitu ya.
Jadi sepanjang ya tidak menyimpang gitu.
Rafani menambahkan, pada dasarnya munggahan hampir sama dengan tarhib Ramadan.
Suatu ungkapan dalam menyambut Ramadan dalam ajaran Islam.
Munggahan lebih kental dengan nuansa tradisi lokal wilayah setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.